Sementara itu, setelah keputusan moratorium atau penghentian sementara proyek reklamasi 17 pulau di Teluk Utara Jakarta.
Ditetapkan Menteri Koordinator Kemaritiman Rizal Ramli bersama Menteri Lingkungan Hidup dan juga Kehutanan Siti Nurbaya.
Dan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Dijadwalkan akan melakukan kunjungan kerja ke beberapa lokasi proyek reklamasi di kawasan Pantai Indah Kapuk.
Ahok mengaku kunjungan kerja yang akan dilakukan esok itu bertujuan meninjau ulang kondisi pembangunan proyek tersebut.
Kita akan melihat penyimpangan dari AMDALnya.
Jadi kalau ada penyimpangan dari AMDAL, maka akan buat berita acara minta dia perbaiki AMDAL.
Dia harus menyetop, sekarang nggak bisa kita stop.
Tapi kalau ada penyimpangan dari kajian AMDAL, maka dia harus berhenti.
Setelah berhenti, setelah perbaiki AMDAL, mereka boleh terus lagi membangun.